Dan saat ini kita sudah tersambung dengan Kepala Pusat Penerangan TNI, Mayjen TNI Sisriadi.
Pak Sisriadi, selamat malam.
Selamat malam, selamat malam para pendengar sekalian.
Ya, Pak Sisriadi, sejauh ini bagaimana progresnya?
Wacana ini kemudian disampaikan sudah mengundang polemik.
Tapi sudah ada pembicaraan kemudian dengan Menpan RB, Kementerian Pertahanan?
Belum ada, kita belum bicara sampai ke sana, ini masih.
Itu kan kemarin disampaikan oleh Bapak Presiden.
Dalam rapim bahwa kemungkinan bisa begini begini.
Jadi sampai sekarang kita belum melakukan apa-apa.
Kemudian seorang apa, sebenarnya kan ini begini Mbak ya.
Ini masalah ini adalah masalah murni manajemen sumber daya manusia.
Jadi tidak ada kaitannya dengan politik, tidak ada kaitannya dengan masalah macam-macam. Gitu.
Ada yang bilang sudah, wah ini nanti dimusuhi ABRI.
Saya kira orang itu tidak tahu.
Apa arti fungsi ABRI dulu gitu kan.
Nah, ini murni masalah pemecahan manajemen sumber daya manusia.
Saya katakan bahwa masalah ini timbul karena dulu pada saat diundangkannya Undang Undang Nomor 34 Tahun 2004.
Di situ ada menyebutkan penambahan usia pensiun perwira menjadi 50.
Dari 50 tahun.
Dan itu selama.
Sekian puluh tahun tidak ada aturan teknis yang mengikutinya.
Aturan teknis itu seharusnya dibuat.
Karena dengan perpanjangan usia pensiun seharusnya ada pengaturan kembali sistem kenaikan pangkat.
Jadi selama sekian tahun itu tidak dibuat.
Gitu ya. Karena mungkin penambahannya sedikit demi sedikit setelah sekian tahun menjadi kelihatan besar sekali kan.
Dan baru terasa sekarang gitu ya Pak ya kira-kira ya?
Ya sebenarnya 8 tahun, 9 tahun yang lalu sudah.
Cuman penyelesaiannya mungkin penyelesaian internal yang membuat.
Yang tidak tuntas gitu.
Jadi ini saya tunggu dulu, saya selesaikan dulu.
Jadi sekarang Panglima TNI ya sudah dilakukan ini.
Bulan Oktober yang lalu membuat peraturan Panglima TNI nomor 40 tahun 2008.
Yang mengatur sistem kenaikan pangkat.
Dengan peraturan itu akan terhenti penambahan jumlah perwira dan jumlah kolonel dan jumlah perwira tinggi.
Secara otomatis menurut manajemen sumber daya manusia.
Jadi dalam waktu 3 sampai 5 tahun yang akan datang, kelebihan itu tidak akan terjadi lagi.
Ya, karena sudah otomatis dihentikan.
Kalau yang saya baca ini hari ini dari cnnindonesia.com, Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara.
Ada 15 kementerian atau lembaga yang sesuai dengan Undang-Undang TNI dan Polri boleh.
Undang-Undang TNI, Undang-Undang Polri, dan boleh menempatkan pejabat TNI dan Polri di kementerian lembaga itu.
Artinya memang sudah pembicaraan sudah sampai ke sana mungkin di internal TNI sendiri?
Tidak ada, Mbak, kita tidak berbicara dengan itu. Tidak.
Belum ada pembicaraan dengan kementerian-kementerian, belum ada.
Belum ada sama sekali.
Jadi itu kan menurut beliau-beliau ya.
Tapi tidak ada.
Tidak ada pembicaraan antara.
TNI sebagai institusi dengan kementerian kementerian.
Tapi sekarang gini, yang sudah dilakukan adalah di BNPT.
Di BNPT itu tidak diatur dalam undang-undang. Ya kan?
Itu diatur dalam Perpres.
Perpres nomor 48 tahun 2010 kalau nggak salah.
Kemudian di Bakamla.
Bakamla itu adalah lembaga sipil.
Tapi perwira-perwira aktif bisa masuk di situ.
Itu diatur dalam.
Pres 178 tahun 2014.
Itu contoh-contoh seperti itulah lembaga-lembaga yang seperti itu.
Contoh lain, mungkin ya ke depan kita masuk di PSBB.
Sekarang sudah kepala BNPB-nya perwira aktif.
Sekarang di mana keberatannya?
Kalau misalnya gitu ya, di BNPB juga ada perwira aktif yang duduk di sana.
Karena di dalam setiap kali bencana.
Yang turun di depan adalah.
Jadi kalau di situ ada perwira-perwira TNI yang mengatur di BNPB.
Akan lebih bagus kan manajemennya.
Contohnya di situ loh, Mbak. Oke.
Jadi kalau kekhawatiran yang saat ini muncul di masyarakat menurut Anda?
Itu wajar lah kalau orang khawatir, itu sangat wajar.
Dan kita bisa melihat ini alam demokrasi.
Saya kira kekhawatiran itu berujung dari ketidakpercayaan pada demokrasi.
Karena sebenarnya demokrasi Indonesia sudah terlalu kuat untuk dirubah.
Untuk membuka lagi masalah dwifungsi ABRI.
Itu demokrasi Indonesia sudah terlalu kuat.
Hampir tidak ada kekuatan yang bisa mengubah kita kembali ke alam yang tidak demokratis. Gitu loh.
Kalau saya bicara itu wajar. Yang kedua.
Orang itu juga tidak yakin dengan demokrasi Indonesia yang sudah dibangun seperti sekarang ini.
Oke.
Oke, baik. Pak Sisriadi, terima kasih sudah berbincang malam hari ini bersama CNN Indonesia Prime News.